Dua desa yakni Desa Kedung Dalam dan Desa Dringu.
Kecamatan Dringu, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Terendam banjir kiriman dari lereng Gunung Bromo Rabu malam.
Meningkatnya debit air di Sungai Kedunggaleng.
Setelah wilayah lereng Gunung Bromo diguyur hujan deras selama 3 jam lebih.
Meski ketinggian air hanya berkisar 30 sampai 50 cm.
Datangnya banjir kiriman ini membuat warga trauma dan panik.
Pasalnya tahun lalu banjir dengan ketinggian 1,5 meter merendam ratusan rumah warga. Kira-kira jam 5.30-an, habis maghrib mulai datang. Oke. Ya tiap tahun pasti ada banjir, tiap tahun. Turun saat musim hujan nggih. Tapi tidak sebesar tahun yang lalu. Sekarang ini kan masih mulai. Hmm. Hmm. Ya khawatir ini warga sudah membersihkan rumah-rumah sendiri. Hmm.
Beginilah detik-detik saat Gunung Semeru meluncurkan
Awan panas Gunung Semeru terjadi di ujung lidah lava.
Dengan jarak luncur sejauh 1 km.
Guguran awan panas mengarah ke sisi tenggara Gunung Semeru.
Ke arah kawasan Besuk Kobokan.
Meski demikian, status Gunung Semeru masih waspada atau level 2. Betul telah terjadi.
Petugas mengimbau masyarakat agar tidak melakukan aktivitas dalam radius 1 km.
Dan di wilayah sejauh 5 km di sektor lereng selatan Tenggara.
Yang merupakan wilayah bukaan kawah aktif Gunung Semeru.
Tim Liputan CNN Indonesia.